Bukan haram, bukan muhrim, bukan apa.
Lo itu kenapa sih, Di?
Lu nggak sadar-sadar ya dia?
Hei, Di, Di, gue itu udah tahu semuanya, Di.
Ternyata si gadis itu cuma seorang kuli bangunan, Bi.
Gue udah capek berteman sama lo.
Ada yang penting-penting banget.
Mending kita nggak usah ketemu deh.
Gue ini cuma perhatian, Di, sama lo, Di.
Apa salah kalau gue pengen sahabat gue itu
Dapet jodoh yang selevel.
Bukan seorang kuli bangunan, Di.
Emangnya ada yang salah kalau dia cuma kuli bangunan?
Kamu hati-hati di jalan, Jis. Sering-sering telepon. Ya, kan nomornya sudah
Jadi aku ditinggal dong.
Mewek, jelek tuh muka lo. Makasih.
Lo udah kayak abang gue sendiri.
Kerja yang bener, biar cepet selesai. Nih.
Oh iya, satu lagi.
Tolong jagain Pak Ardi ya.
2 hari ini gue mikirin dia terus.
Dan kesimpulan tetap sama.
Gue cinta banget sama nih cewek.
Gue gak mau kehilangan dia.
Biarpun dia cuma kuli bangunan di tempat gue.
Gue dikejar-kejar orang, Di.
Sorry, sorry. Gue lagi banyak urusan.
Gue butuh tempat buat berlindung, Di.
Gue butuh tempat buat ngumpet, Di.
Kenapa sih lo, Mik?
Berapa utang lu?
Enggak, Di. Enggak.
Gue lagi dikejar-kejar sama bapak mantan cewek gue, Di.
Gue dipaksa kawin, Di.
Mantan cewek gue hamil, Di.
Gue nggak bisa berlindung di rumah, Di.
Gue nggak bisa berlindung di kantor, semuanya dijagain, Di.
Itu bukan urusan gue, Mi. Sorry.
Dengar ya, Mik ya.
Sekarang ini gue punya urusan yang jauh lebih penting daripada urusan lo ini.
Tapi kalau sementara waktu lo mau tinggal di rumah gue, ya terserah deh.
Oh ya, satu lagi.
Kalau emang cewek lo hamil, ya lo tanggung jawab dong.
tadi ga usah person cash
buat masa gue bumarnyaidade
pak anak udah aa firearms

Oh, dari toilet, Pak.
Wan, Wan, tolong Wan.

Saya mau ketemu sama dia.
Gimana ya, Pak?
Gadis itu udah pulang kampung, Pak.
Kamu tahu alamatnya kan?
Saya juga nggak pernah nanya, Pak, kampungnya di mana.
Tapi tunggu bentar ya, Pak.
Dia udah pulang kampung.
Yang saya butuh tuh alamatnya, Wan.
Ini foto kakeknya Gadis, Pak.
Lagian cuma ini, Pak.
Satu-satunya barang gadis yang ketinggalan.
Saya nggak butuh foto kakeknya Gadis.
Iya, tapi Bapak lihat dulu dong di belakangnya tuh.
Ini pasti alamatnya ya.
Di mana sih cangkulnya?
Cangkul Gadis.
Udah kakek buang.
Terus Gadis mau nyangkul pakai apaan, kek?
Udah banyak yang garap sawah.
Pakai bagi hasil.
Yang penting sekarang kamu pilih salah satu pemuda di sini.
Supaya cepat nikah.
Ih, apaan sih, Ken?
Nikah-nikah nggak nyambung banget deh.
Itu perempuan, wanita.
Biar kakek cepat dapat momongan.
Duh, apaan sih?
Jangan-jangan kamu sudah punya calon di kota, ya?
enggak kok enggak
Nggak ada, nggak ada, nggak ada.
Udah dong, Cuk.
Gara-gara pacul aja jadi ngambek.
Udah, nanti kakek ambilin, ya.
Kok gue kangen banget ya sama dia?
Gue pengen deh denger suaranya.
Kok ada suaranya dia?
Wah, kayaknya betul nih suaranya dia.
Eh, apa-apaan?
Bukan muhrim, bukan apa.
Ini majikan Gadis waktu di Jakarta.
Sebenarnya.
Dan kedatangan saya ke sini.
Karena saya ingin melamar gadis.
Lamar.
Kenapa, Kek? Udah.
Udah biasa, udah biasa.
Mau ngelamar ya?
Cuma kamu satu-satunya wanita yang bisa mendampingi hidup saya, Gadis.
Apa kamu bersedia menikah dengan saya?
Ini penting, penting sekali.
Sesudah kalian menikah, itu nanti tinggal di kampung apa di kota?
oke bisa sampai kita dekat sitten